Pencak silat adalah salah satu cabang olahraga bela diri yang akan dipertandingkan pada Pekan Olahraga Nasional ke-19 di Jawa Barat.
Dari sekian banyak atlet pencaksilat yang berlaga, ada satu pesilat perempuan yang menarik perhatian.
Wewe Wita menjadi pesilat tarung putri andalan kelas C dari kontingen Jawa Barat pada PON ke-19 di Jawa Barat.
Dara kelahiran Ciamis 1993 ini menjadi pusat perhatian dalam 3 tahun terakhir pada cabang olahraga pencak silat.
Baik di tingkat nasional maupun kejuaraan dunia.
Ia bahkan berhasil meraih medali emas pada SEA Games 2015. Memang dari kecil senang olahraga, terus mencoba semua cabang olahraga, cocoknya di silat.

Itu nggak cocok banget di bela diri pencak silat. Terus ya sembunyi-sembunyi awal-awalnya, terus ada pertandingan, medali emas, dapat medali emas, bawa pulang piala, baru deh dari situ.
Oh ya udah, mungkin memang bakatnya di situ kata orang tua, ya udah akhirnya mengizinkan. Apa ya? Buat saya itu khususnya pencak silat itu mengajarkan kita akan kedisiplinan satu mungkin kan. Pesilat berwajah oriental ini juga selalu mengikuti perkembangan olahraga pencak silat. Ia dikenal sebagai atlet yang bekerja
Keras, maka tak aneh jika ia dapat meraih segudang prestasi. Dia orangnya memang pekerja keras gitu ya, motivasinya selalu tinggi untuk mencapai apa yang dia inginkan. Yang menjadi utama buat saya adalah kesannya adalah tentang komitmen dia aja, ya. Komitmen dia di latihan, komitmen dia di pergaulan, komitmen dia di sekolah, itu semua mendukung mengerucut pada ya prestasi dia sebetulnya.
Dalam perhelatan olahraga kali ini, Wewe berharap dapat menyumbangkan medali bagi Jawa Barat.
Selain itu, tim pencaksilat asal Jawa Barat sebagai kontingen tuan rumah.
Yakin bisa meraih medali lebih banyak daripada PON sebelumnya di Riau pada 2020.
Artabima Aditya, Bandung.